Kita beralih ke kasus lain di mana polisi memeriksa sejumlah saksi terkait peristiwa anak perempuan yang tewas diterkam anjing di Malang pada Minggu sore.
Sementara itu, anjing yang menerkam kini diisolasi di tempat penampungan sementara.
Pada Senin siang, jenazah bocah perempuan yang tewas diterkam anjing peliharaan keluarga diambil keluarga untuk dimakamkan.
Hingga kini pihak keluarga tidak bersedia memberikan keterangan.
Polisi telah memeriksa 4 saksi untuk mendalami serangan hewan peliharaan tersebut.
Dalam waktu dekat, polisi juga akan memanggil orang tua korban untuk diperiksa.
Sementara itu, anjing yang menerkam sudah diisolasi di tempat penampungan sementara.
Anjing pitbull ini memiliki karakter petarung dan jarang digunakan untuk menjaga rumah.
Anjing jenis ini juga hanya mengenal satu orang sebagai majikan.
Ras anjing seperti itu kan one man ya, one man dog ya.
Kemungkinan lebih enjoy dengan pawang aslinya, dengan pemilik pertamanya lah istilahnya.
Seorang bocah perempuan berusia 8 tahun di Malang, Jawa Timur tewas diterkam anjing peliharaan keluarga.
Korban tewas karena mengalami luka parah di bagian leher dan tubuh.
Peristiwa ini terjadi saat korban bermain seorang diri di halaman rumah di Jalan Candi Penataran, Kelurahan Mojolangu, Kota Malang, Jawa Timur.
Mainan korban terjatuh di dekat kandang anjing.
Korban yang bermaksud untuk mengambil mainan justru diserang anjing dari dalam kandang yang tidak terkunci. Abdul Malik.